Tahun 2022, Kementerian Keuangan mencatat penerimaan pajak menyentuh Rp1.700 triliun.
Rasio perpajakan pun membaik dibandingkan masa sebelum pandemi.
Realisasi penerimaan pajak sepanjang 2022 mencapai Rp1.716,8 triliun.
Ia melaporkan SPT-nya pada tahun 2020.
Jadi perpajakan ini terdiri atas pajak dan juga bea cukai.
Ini rasio perpajakan kita atau tax ratio kita untuk 2000.
Jadi ini memang peningkatan yang cukup signifikan.
Dan ini sudah melampaui rasio perpajakan atau tax ratio.
Jadi inilah yang menunjukkan pemulihan dan juga tentunya perbaikan.
Di administrasi perpajakan yang juga cukup signifikan.
Di tahun 2022 kemarin yang kami record sampai dengan hari ini.
nah untuk tanggung jawab ini adalah yang pertama
ini adalah yang pertama
ini adalah yang kedua
Menyampaikan SP.
Di tahun 2000.
20.
ini adalah yang ketiga
Nah, untuk
Tahun 2023.
ini adalah yang ketiga
ini adalah yang ketiga
ini adalah yang ketiga
ini adalah yang ketiga
ini adalah yang ketiga
Kira-kira.
Apakah
kami terus melakukan kalibrasi kalkulasi lagi
Apa namanya, lakukan penyesuaian.
Nah, ini yang terus kami sedang hitung dengan teman-teman.
Yang ada di Direktorat Jenderal Pajak mestinya harusnya mengalami peningkatan.